Kita ke informasi pertama terkait terdakwa Arif Rahman Arifin yang mengatakan jika mengetahui sejak awal skenario palsu atasannya, maka dia tidak akan menuruti perintah Ferdy Sambo.
Hal ini disampaikan saat membacakan langsung pledoi atau nota pembelaan dalam sidang lanjutan perkara dugaan perintangan penyidikan atau obstruction of justice terkait kematian Brigadir Yosua yang digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada Jumat pagi.
Arief yang pernah menjabat sebagai Wakaden B Ropaminal Div Propam Polri tersebut.
Mengatakan karena skenario palsu Sambo, dirinya sempat tersentuh mendengar cerita pelecehan seksual yang dialami Putri Candrawathi yang merupakan istri atasannya.
Arif mengaku karena faktor struktur jabatan berjenjang membuatnya tidak bisa menolak perintah Sambo untuk mengamankan DVR CCTV di rumah dinas Sambo saat itu.
Dia juga mengaku diancam Sambo saat melihat isi rekaman CCTV memperlihatkan Yosua masih hidup saat Sambo tiba di Duren 3.
Yang tidak sesuai dengan penjelasan Sambo sebelumnya.
Cerita yang disampaikan oleh pimpinan saat saya saat itu ditambah dengan apa yang saya lihat dari Bapak FS dan Ibu PC menangis sedih.
Perasaan saya yang timbul adalah rasa empati yang besar dari dalam diri saya kepada beliau. Saya seperti terkondisikan oleh rasa empati sehingga tidak ada pemikiran janggal saat itu.
Terlebih dari tampilan raut muka Bapak FS dan Ibu PC sangat sedih dan terpukul oleh kejadian yang menimpa Ibu. Emosi yang ditampilkan oleh
Keadaan demikian yang muncul dalam setiap kontemplasi saya, antara logika, nurani, dan takut bercampur. Sungguh tidak semudah membaca kalimat dalam peraturan tentang menolak perintah atasan.
Tidak semudah melontarkan pendapat.
Kalau saja begini.
Jika saja begitu.
Mengapa tidak melakukan ini?
Mengapa tidak bersikap begitu?
Budaya organisasi Polri yang mengakar pada rantai komando.
Yang disebut relasi kuasa bukan sekedar ungkapan, melainkan suatu
Pola hubungan yang begitu nyata memberikan batasan tegas antara atasan dan bawahan. Pola ini yang
Kadang menyuburkan penyalahgunaan keadaan oleh atasan.